Pasca perayaan Idul Adha, jasa penggilingan daging di pasar tradisional Anom Baru Sumenep ramai dikunjungi konsumen.
Warga yang mengantri rata-rata ingin mengolah daging kurban menjadi bakso.
Kondisi ini menuai rejeki tersendiri bagi para pedagang.
Sejak pagi hingga sore, puluhan warga ini mengantri menggiling daging di Pasar Anom Baru Sumenep.
Meski berjubel dan berbaur dengan bau menyengat pasar, mereka tak menyerah berjam-jam berdiri demi memanfaatkan daging pembagian kurban.
Daging-daging ini rencananya akan digiling dan diolah menjadi bakso.
Sementara pasca Idul Adha, penjualan daging sapi di Pasar Anom Baru masih lesu.
Tidak banyak pembeli yang membelanjakan uangnya untuk membeli daging sapi.
Bahkan sejak Lebaran 3 bulan lalu, harga daging masih mahal, yakni Rp120.000 per kilogram.

120.
Iya, masih mahal, Mas. Karena rame kan sekarang.
Akibatnya masih mahalnya harga daging sapi, omset pedagang kini menurun drastis.
Pedagang yang biasanya memotong dua ekor sapi per hari, kini hanya memotong satu ekor saja.
Ahmad Rahman, Sumenep.